Kami siang, Mahkamah Konstitusi menggelar sidang perdana uji materi Undang-Undang Pemilu tahun 2017.
Penggugatnya adalah Habibur Rahman yang juga Dewan Pembina Advokat Cinta Tanah Air.
Sidang diketuai Hakim MK Anwar Usman dengan Hakim anggota Saldi Isra serta Maria Farida Indrati.
Dalam sidang, Majelis Hakim menyoroti bahwa Undang-Undang Pemilu 2017 belum masuk lembaran negara.
Sehingga belum resmi sebagai undang-undang namun sudah digugat.
Selain itu, majelis hakim juga meminta gugatan lebih diperjelas tentang kerugian penggugat.
Dan relevansinya dengan Undang-Undang Dasar 45 yang menjadi acuan dasar.
Habibur Rahman sendiri menggugat Undang-Undang Pemilu 2017 pasal 221.
Ketentuan konstitusional kita mengatur.
Pasangan calon diajukan oleh partai politik atau gabungan partai politik.
Saya dengar tadi Pak Salnisra nggak ada embel-embel ini berapa persen sah nasional atau kursi gitu kan.
Jadi itu jelas bertentangan dengan pasal 6A Undang-Undang Dasar 45.
Lalu di 6A ayat 5 tidak ada pendelegasian wewenang kepada DPR.
Untuk membuat pengaturan lebih detail soal.